Tim kedokteran Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo menggali makam trio Fauki Firdaus, warga yang meninggal dunia usai menerima vaksin.
Jenazah akan diotopsi untuk mengetahui penyebab pasti kematian Fauki.
Bersama dengan pihak Kementerian Kesehatan dan Komisi Nasional Kejadian Ikutan Pasca Imunisasi, Komnas KIPI.
Tim kedokteran Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo melakukan penggalian makam Trio Fauki Firdaus di pemakaman keluarga Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin pagi.
Penggalian makam berlangsung sekitar 1 jam.
Tim medis melakukan identifikasi jenazah sebelum dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Tim medis RSCM akan melakukan otopsi yang hasilnya akan diserahkan ke pihak keluarga.
Proses otopsi atas jenazah Trio Fauki Firdaus dilakukan atas saran dari Kementerian Kesehatan dan Komnas KIPI.
Pihak keluarga sendiri meyakini penyebab kematian trio Fauki Firdaus bukan disebabkan penyakit bawaan.
Karena trio telah melewati proses screening sebelum menerima vaksin.
Kan hasilnya sama mereka bahwa almarhum ini ada gejala sakit kan, dari rekam medis nggak ada kan gitu loh. Jadi ini murni.